9 tentang pemberantasan tindak pidana korupsi pasal 55 ayat 1 ke 1 KUH Pidana. Untuk tersangka UR alias Obet sudah dinyatakan lengkap 20 hari ke depan dilakukan diserahkan tersangka dan barang bukti. Terkait dengan informasi pergantian.
Seragam satpam ini masih dalam proses pengkajian ya, terkait dengan seragam. Seragam ini ada baju.
Ada celana. Nah, ini yang akan dikaji adalah baju, ya, bajunya saja. Baju itu rencananya akan.
Diganti warnanya lebih muda dari baju anggota Polri ya. Jadi kalau baju Polri coklat,
Rencananya baju satpam tersebut lebih muda menjadi coklat muda dengan celana tetap dan.
Rencana pergantian ini nanti akan diperkenalkan dulu, diperkenalkan pada saat hari ulang tahun Satpam.
Dan nanti hari ulang tahun Satpam akan digelar pada tanggal 31 Januari.
Ini menjadi alasan karena apa? Pergantian seragam saat ini sangat mirip ya, atau terlalu mirip dengan seragam Polri.
Sehingga menyebabkan kebingungan dan kesulitan masyarakat.
Jadi yang bingung masyarakat untuk membedakan mana polisi.
Jadi untuk membedakan pakaiannya rencananya lebih muda sedikit dari baju Polri.